Putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat memenangkan gugatan Partai Prima.
Agar menunda tahapan pemilu 2024 menuai kontroversi.
Komisi Yudisial menyebut akan mendalami substansi putusan itu.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat akan diperiksa secara serius.
Untuk melihat apakah ada dugaan pelanggaran kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Ketika meminta KPU menunda tahapan pemilu.
Apabila ada dugaan pelanggaran perilaku yang kuat,
Maka Komisi Yudisial akan segera melakukan pemeriksaan terhadap hakim atau majelis hakim yang bersangkutan.
Namun, perlu digarisbawahi bahwa terkait dengan substansi putusan,
Komisi Yudisial tidak berwenang untuk menilai baik atau benarnya suatu putusan.
Buruk atau baiknya suatu putusan.
Forum yang tepat untuk menguatkan.
Atau mengubah substansi putusan adalah melalui upaya hukum.
Domain Komisi Yudisial berfokus pada aspek dugaan pelanggaran kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menyebut.
Tak mempermasalahkan rencana pemanggilan oleh Komisi Yudisial.
Sebab Komisi Yudisial memang berwenang memeriksa dan memanggil hakim terkait dengan kode etik.
Hal ini dinyatakan juru bicara Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada Jumat siang.
KY menyurat secara resmi itu.
Pimpinan akan melihat pemanggilan seperti apa itu ya.
Pernyataan Jakpus itu, itulah putusan yang dikeluarkan oleh majelis.
Karena Jakarta, PN Jakarta Pusat.
Siapa pun tidak berhak menilai itu benar atau tidak benar itu putusannya.
Itu silakan publik yang menilai.
Menilai ya, memberikan tanggapan silahkan.
Tapi untuk membatalkan putusan itu ada mekanisme, ada upaya banding.
Dalam putusannya, Pengadilan Jakarta.
Pusat menghukum KPU tak melaksanakan sisa tahapan pemilu 2024.
Dan mengulangi tahapan pemilu dari awal selama 2 tahun 4 bulan 7 hari.
Jika dijalankan, putusan ini bisa membuat pemilu tertunda hingga 2025. Tim Liputan CNN Indonesia.